Setelah menjadi wakil Afrika pertama yang lolos ke babak grup Piala Dunia pada 1980.
Maroko berhasil mencapai ambisi mereka menembus semifinal Piala Dunia.
Ini bukan pekerjaan mudah ya, tapi ini adalah kesempatan tetap terbuka.
Kita tahu ya, Maroko akan bertemu dengan Perancis pada babak semifinal pekan ini.
Kalau kita meminjam istilah media-media Spanyol, Maroko adalah skuad persatuan bangsa-bangsa.
Ini adalah sarkasme media Spanyol karena komposisi pemain Maroko didominasi pemain keturunan.
Selain itu, kami juga akan bongkar fakta-fakta menarik lainnya soal tim Singa Atlas berikut ini.
Bersama pengamat sepak bola Aun Rahman yang sudah bergabung pada malam hari ini di studio.
Saya akan invite. Hai Mas Aun, apa kabar?
Sehat. Kalau saya lihat kayaknya wajahnya lagi seneng karena tadi setelah ngobrol-ngobrol sebentar.
Mas Aun ini juga.
Suka dengan situasi bahwa ada tim underdog yang masuk ke empat besar Piala Dunia ya.
Ya, juga kalau misalnya mengutip ucapan dari pelatih Walid Regragui, dari pelatih dari Maroko.
Dia bilang timnasnya adalah Rocky Balboa di Piala Dunia.
Karena bagaimana tidak diunggulkan tapi akhirnya berhasil mengalahkan unggulan.
Saya rasa memang cerita soal Maroko ini akan jadi sangat menarik di Piala Dunia kali ini.
Baik, kita akan lihat ya.
Cnn Indonesia di Sports Corner punya 4 fakta menarik soal tim Singa Atlas.
Kita akan breakdown.
Satu persatu, Mas Aun.
Mas Aun, ini Maroko kan memecahkan rekor sebagai tim Afrika pertama, tapi yang masuk ke semifinal.
Tapi sebelumnya juga ada tim-tim yang kuat juga di benua Afrika cuma sampai perempat final.
Ini Mas, silahkan.
Ada Kamerun di tahun 90 di saat saya lahir.
Kemudian di 2002 ini Tokyo Jepang, Senegal dan ada Ghana ketika menjadi Afrika menjadi tuan rumah 2010.
Ya, kita lihat kalau Kamerun ini kan di era Roger Milla, ketika akhirnya Kamerun kemudian bisa menampilkan sesuatu yang luar biasa.
Dunia 90.
Kita bisa lihat bagaimana ini merupakan fase di mana dunia akhirnya melihat Afrika itu memang bisa mencapai level tertinggi di sepak bola.
Senegal pada 2002 juga tidak terlupakan karena di pertandingan pertama mereka mengalahkan Prancis yang juga juara bertahan Piala Dunia di 98.
Kalau saya pribadi memang personal favorit adalah Ghana.
Karena pada masa itu saya lihat secara talenta, secara bakat pemain-pemain Ghana ini luar biasa, eksepsional.
Ini juga mungkin saya rasakan, yang saya lihat juga hal mirip terjadi di Maroko sekarang.
Saya rasa melihat.
Secara personal, secara personel, pemain luar biasa sekali Maroko kali ini.
Dan di tahun 2022 ini Kamerun kemarin lolos.
Tapi cuma sampai di fase grup.
Kemudian Senegal gimana, Mas?
Ghana pun saya rasa memang tidak beruntung karena di satu grup yang cukup sulit juga ada Korea Selatan di sana, ada Uruguay juga.
Padahal sebenarnya kita bisa lihat Ghana ini juga sedang dalam posisi sepak bola mereka dalam tahap revolusi juga.
Karena mereka juga memasukkan beberapa pemain keturunan yang juga lahir di Eropa.
Seperti Inaki Williams juga, Tariq Lamptey juga.
Memang ada situasi yang amat disayangkan ketika Ghana akhirnya tidak bisa lolos.
Tapi juga kita bisa ingat bagaimana betapa luar biasanya perjuangan dari Korea Selatan di fase grup.
Saya rasa tiga negara ini memang juga menunjukkan penampilan yang luar biasa di Piala Dunia 2022.
Yang lebih luar biasa lagi ini Maroko.
Dengan.
Dengan tim yang.
Kebobolan paling sedikit dan kebobolan oleh pemainnya sendiri ya.
Memang kalau misalnya bisa dicek lagi pemirsa, ternyata Maroko ini selama ditangani oleh pelatih Walid Regragui.
Itu belum pernah kebobolan dari open play maupun tidak pernah kebobolan oleh tim lawan.
Mereka gak pernah kebobolan sejak Agustus 2020.
Ini dengan kata lain sudah hampir 4 bulan belum pernah kebobolan oleh tim lawan.
Makanya sangat menarik, apalagi di Piala Dunia kali ini kan mereka juga belum pernah kebobolan di.

Baik, kita akan coba lihat ya, mengapa kemudian Maroko bisa mencapai empat besar. Ternyata usahanya begitu luar biasa.
Kalau kita lihat dari peringkatnya, ini sempat di posisi 13 di tahun.
98. Ini di
Perancis ya, Perancis saat itu.
Ini di era-era El Hadji kita lihat plus juga peringkat di tahun 2002, 2022 di peringkat 28, salah satu yang tertinggi di antara negara-negara Afrika lain. Memang ada investasi.
65.
Juta USD ini sebenarnya ada ceritanya.
Jadi raja dari Maroko, Raja Mohammed dari Maroko ini merasa dalam 10 tahun kepemerintahannya negaranya tidak berkembang.
Akhirnya dia kemudian menyiapkan sekian dana.
Sebenarnya tidak cuma di sepak bola aja ya, tapi juga di aviator juga, di penerbangan, di antariksa juga, tapi juga termasuk di sepak bola.
Akhirnya dia membuat akademi sepak bola Muhammad IV dari namanya sendiri.
Di mana dia kemudian membangun infrastruktur di Salé, sebuah kota di Maroko dengan nilai yang luar biasa.
Di sana tujuannya juga bahkan bukan hanya sekedar untuk menciptakan atlet sepak bola, tapi juga untuk menciptakan kualitas manusia yang lebih baik.
Untuk meningkatkan juga menyederhanakan gap antara satu daerah dengan daerah lain.
Intinya sebenarnya penciptaan akademi sepak bola tersebut juga untuk meningkatkan kualitas hidup dari warga negara Maroko itu sendiri.
Karena kalau kita ingat di 2000.
Sekitar medio 2010-an ya, Indonesia juga pernah saat itu bertemu dengan Maroko.
Kita juga bisa ingat bagaimana di Islamic Games Maroko juga juara, itu yang digelar di Indonesia.
Yang juga jadi luar biasa memang ada fase di mana Maroko mungkin tidak dalam pikiran banyak orang untuk jadi salah satu tim terbaik di dunia sekarang gitu.
Terus juga salah satu yang jadi poin penting atau catatan penting adalah dana 65 juta USD ini.
Bukan dana dari FIFA, bukan juga dana dari kenegaraan.
Ini memang merupakan investasi dari pemerintah Maroko itu sendiri.
Baik, angkanya besar tapi bagaimana memanfaatkan nilai besar itu ya Mas ya.
Nah, ini yang menarik juga adalah fakta lain bahwa 16 dari 26 pemain yang dibawa ke Piala Dunia ini lahir di luar negeri dan berkembang atau belajar di negara-negara yang kita lihat di sini.
Ada Belanda, ada Perancis, ada Spanyol. Ini adalah barometer sepak bola yang top, yang modern.
Ya, kita bisa lihat memang penampilan Maroko ini ada mix dari banyak sekali negara.
Dari bendera-bendera ini kita bisa lihat juga yang paling mungkin yang paling banyak mendominasi Spanyol ya.
Kita bisa lihat juga perbatasan antara Maroko dan Spanyol itu kan dekat sekali.
Dan juga memang ada wilayah protektorat dari Spanyol di Maroko, Ceuta dan juga Melilla.
Ini kemudian memang memungkinkan ada banyak sekali terjadi imigrasi.
Itu juga terkait imigrasi di Perancis. Terkait Kanada, mungkin cerita menariknya karena kiper Yassine Bono juga berasal dari Kanada.
Saya rasa memang negara-negara ini justru yang kemudian membentuk dari kultur sepak bola Maroko itu sendiri.
Ditambah juga memang ada kultur dari Afrikanya juga dan juga kultur dari mereka sebagai salah satu negara Timur Tengah juga.
iya karena beberapa pemainnya memang bermain di liga liga itu

Liga top di Eropa, tapi saya baru mendengar nama-nama mereka ketika ada di Piala Dunia dan ternyata seperti tidak tersentuh begitu.
Ya, betul sekali. Memang pelatih dari Spanyol Luis Enrique pun sempat berujar dia tidak mengenal Azzedine Ounahi.
Dia bertanya, ini pemain dari mana gitu? Kenapa dia bisa sebagus ini dan tidak bermain di tim top Eropa?
Kabarnya bahkan Barcelona juga sudah meminati Ounahi. Memang turnamen internasional ini dia memang menjadi semacam etalase.
Ataupun showcase untuk bakat-bakat yang mungkin nggak pernah dilihat di kompetisi liga ataupun.
Karena misal ternyata para pemain ini mainnya di kompetisi level bawah ataupun ternyata mainnya memang di domestik negaranya masing-masing.
Saya rasa keberadaan para pemain, buat saya pribadi, keberadaan para pemain Maroko ini menunjukkan ya negara-negara non-Eropa pun sebenarnya punya kualitas untuk bisa bertanding di level tertinggi dunia.
Baik, selain rekor masuk semifinal ada juga rekor lainnya.
Ini Mas Aun, ini rekor yang membuat orang, aduh ke mana aja nih gue baru tahu bahwa ada orang atau pemain sepak bola profesional yang bisa punya lompatan lebih tinggi dari rekor yang dicapai oleh Cristiano Ronaldo.
Betul sekali. Ini Yosef En-Nesyri ini merupakan alumnus dari akademi yang tadi saya sebutkan.
Dia penyerang dari Sevilla juga punya, saya mengakui ketika kejadian gol tersebut.
Saya tidak menyangka secara hitungan ataupun kalkulasi vertical jumpnya itu lebih tinggi bahkan daripada yang dilakukan oleh Ronaldo karena memang tinggi banget.
Saya rasa memang En-Nesyri ini juga nantinya akan menjadi andalan Maroko di pertandingan melawan Prancis.
Baik, karena kalau kita lihat CR7, ini CR7 itu sekitar 2,5 meter. Kalau ini 2,78 meter artinya 28 cm lebih tinggi dari Ronaldo. Betul. Ini.
Kalau misalnya orang menyangka 20 cm itu kayak yang kecil kayak di penggaris, sebenarnya nggak juga.
Ketika bicaranya metrik, itu tuh meter banget gitu. Ketika misalnya kita bicara siapa pemain tertinggi ataupun lompatan tertinggi itu ketika ada jarak bahkan sekecil ini pun.
Sorry, sekecil ini pun itu akan jadi sesuatu yang memang kalau misalnya lebih tinggi berarti meter banget gitu.
Matter banget ya.
Dan ini memang menjadi pemain yang kayaknya sih diprediksi akan memperkuat ya nanti lawan Perancis ya.
Ya, termasuk pemain yang bugar, pemain yang juga dipersiapkan oleh pelatih Walid Regragui untuk jadi juru gedor melawan Prancis.
Saya rasa memang situasinya mungkin akan berbeda ketika melawan Portugal kemarin, tapi saya merasa En-Nesyri ini bisa jadi senjata secret weapon untuk Maroko menghadapi Prancis.
Baik, kita akan bahas juga Maroko sama Perancis.
Ini lebih keseluruhan lagi, apalagi die hard fans Prancis pasti udah pede banget.
Perancis juara bertahan dan mencetak rekor juga juara bertahan yang bisa melaju tetap ke semifinal di Piala Dunia berikutnya.
Gimana nanti kalau akan bertemu di pekan ini di semifinal?
Saya ngerasa harus diakui Prancis ini berbeda dengan tim-tim lain ketika mereka mengalami dalam tanda kutip kutukan juara bertahan.
Sebuah negara kemudian bermain sebagai juara bertahan.
Biasanya dia squadnya itu nggak jauh beda dengan edisi sebelumnya.
Misal ketika Jerman bertanding di Piala Dunia 2018.
Mereka nggak jauh beda skuadnya dengan ketika juara di 2014.
Akhirnya kemudian kita bisa lihat ada apa istilahnya titik jenuh ataupun fase jenuh.
Kemudian pemain-pemainnya juga sudah tidak segar lagi.
Ini yang kemudian membuat permainan mereka terbaca.
Terus juga ada ambisi yang sudah kurang juga.
Sementara tim Perancis saat ini dengan tidak ada Benzema,
Tidak ada Pogba, tidak ada Conte, tidak ada lagi Nkunku juga.
Ada banyak banget pemain yang nggak ada.
Saya rasa justru Prancis ini benar-benar tim yang baru.
Tim yang berbeda dengan tim 2018.
Kita bisa lihat ada banyak sekali pemain yang jadi tumpuan baru.
Kita bisa lihat di belakang ada Dayot Upamecano.
Di tengah ada Rabiot dan juga Tchouameni.
Di depan pun formasinya agak berbeda dengan 2000.
Saya rasa ini yang kemudian menjadi salah satu faktor yang membuat Prancis ini benar-benar tim yang berbeda ketimbang 2018.
Itu yang kemudian membuat mereka, let's say kita bisa bilang nggak dapat kutukan juara bertahan tersebut.
Nggak dapat kutukan ya.
Kira-kira kalau boleh skor berapa nih?
Apakah tetap di 90 menit Perancis dan Maroko bisa menyelesaikan?
Atau nanti ada mungkin tambahan waktu atau penalti?
Saya punya harapan besar Maroko bisa melaju jauh.
Karena upset establishment itu kan seru banget ya.
Jadi saya berharap Maroko mungkin bisa menang dengan tight score.
Walaupun kita bisa lihat Prancis juga superior in every aspect.
Jadi juga even misalnya Perancis yang menang pun saya rasa akan jadi skor yang tipis.
Tipis ya. Oke, terakhir singkat sebelum menutup Sports Corner. Tadi
Kita sudah bahas soal Maroko dan Prancis. Ini partai yang lain ada Argentina, Kroasia.
Singkat aja, seperti apa nanti jalannya?
Kalau misalnya Argentina masih terlalu dependen dengan Messi.
Kita bisa lihat ada berapa gol yang dibuat Argentina, gol Julian Alvarez, gol Molina juga itu dari Messi juga.
Itu yang mungkin akan bisa jadi dieksploitasi oleh Kroasia, oleh Luka Modric dan kawan-kawan.
Poinnya adalah sejak tahun 98 Kroasia ini selalu berhasil lolos ke babak selanjutnya.
Ataupun melaju gitu ya, advancing next phase itu kalau misalnya pertandingannya sampai extra time deh ya.
Jadi yang harus dilakukan oleh Argentina adalah.
Tidak melakukan kesalahan yang sama dengan Brazil, yaitu.
Jadi selesai di 90 ya?
Betul sekali. Kalau bisa early goal, early goal.
Oke, early goal. Kita akan tunggu seperti apa, ada dua pertandingan semifinal tentunya seru.
Terima kasih Aun Rahman, pengamat sepak bola sudah bergabung bersama kami di Sports Corner.